Dari 1.300 jatah kuota yang diberikan Kementerian Agama Pusat kepada Kanwil Kemenag Jawa Timur,
Masih tersisa 697 kuota haji yang masih kosong.
Sedikitnya 603 calon haji Jawa Timur telah melunasi ongkos naik haji kuota tambahan.
Diharapkan pada penutupan Senin 12 Juni nanti,
Semua jemaah yang sudah mendapat surat panggilan pelunasan bisa melunasi.
Di Jawa Timur ada 31 orang prioritas yang dipanggil karena mengalami gagal sistem pada hari pelunasan.
Kemudian 382 jemaah calon haji sesuai nomor urut porsi haji dan 130 jemaah calon haji cadangan.
Sehingga dari 1.300 kuota yang diberikan Kanwil Kemenag Jawa Timur,
Menyediakan 1.713 kuota calon haji untuk melakukan pelunasan.
Jika pada penutupan hari Senin sudah terpenuhi,
Maka jemaah akan segera berangkat.
Dan dimasukkan dalam kloter akhir.
Pada musim haji tahun ini,
PPIH Jawa Timur juga telah menambah kloter dari 84 kloter menjadi 87 kloter. 713 itu karena gagal sistem, ada gagal.
Sistem 31 orang, yang urut porsi ada 382, sedangkan yang cadangan itu yang kuota tambahan itu ada 1.300, sehingga total 1.713. Sebanyak 698 jemaah calon haji asal Bali berangkat ke Bandara Juanda Sabtu sore melalui embarkasi Haji Sukolilo, Surabaya.
Ini merupakan pemberangkatan perdana bagi jemaah calon haji asal Bali.
Keberangkatan jemaah calon haji asal Provinsi Bali Sabtu sore dibagi dalam dua kloter.
Yakni kloter 45 yang berisi 445 orang dan kloter 46 yang berisi 253 orang.
Dari jumlah tersebut,
Sebanyak 159 orang.
Masuk dalam kategori lansia.
Menurut Kepala Kantor Wilayah Bali, Komang Sri Marhaeni,
Masih ada kuota tambahan untuk wilayah Bali sebanyak 36 orang.
Alhamdulillah sampai saat ini semuanya sudah.
Tinggal nunggu proses untuk pemberangkatan.
Kapan kira-kira Bu diberangkatkan ke asrama haji ini yang 36?
Sesuai informasi itu semoga tidak ada halangan.
Sekitar tanggal 22 Juni ini.
Jemaah calon haji yang masuk kuota tambahan akan diberangkatkan pada tanggal 22 Juni mendatang.
Dari kuota tambahan ini,
Seluruh jemaah sudah melunasi biaya perjalanan ibadah haji.
Tim Liputan CNN Indonesia.